Nggak usah kali ya. Nah, kita bergeser ke informasi lain.
Kalau jodoh tak akan ke mana, itu pula yang dibuktikan pasangan spesial di Palangkaraya berikut ini.
Ada pemuda yang menikah dengan nenek beranak 6 dan punya cucu.
Mereka juga viral karena beda usia hampir seperempat abad.
Jangan salah, ini bukan aksi wifi ibu di pesta pernikahan putranya.
Tak ubahnya remaja milenial, Misnah dan Rizal berwifi bersama tamu di resepsi pernikahan mereka.
Ya, inilah pasangan yang tengah viral di media sosial.
Melangsungkan resepsi di kediaman mempelai wanita di Komplek Flamboyan Bawah, Jalan Ayani, Kota Palangkaraya.
Rabu 5 Desember 2018 malam, Misnah dan Rizal jadi raja dan ratu semalam.
Pertama kali duduk di pelaminan, Rizal sang mempelai pria masih tampak grogi.
Sementara Misnah yang berstatus ibu enam anak dengan 10 cucu tampil lebih lepas.
Keduanya sepakat mengikat janji setelah berpacaran 2 bulan.
Meski demikian, pasangan yang menikah di bawah tangan tanpa pencatatan resmi di KUA ini mengaku sudah mengantongi restu dari kedua belah pihak keluarga.
Keduanya bahkan sudah merencanakan bulan madu ke Pulau Dewata.
Soalnya Mas Rizal mau benar-benar jadi suami yang baik.
Harapan ke depannya, masa depan, ya mau kayak seperti orang juga lah.
Ini bulan madu mana nih?
Pasangan Misnah dan Rizal memang terpaut beda usia cukup jauh, yakni 24 tahun.
Kabar viral pernikahan dua sejoli lintas generasi ini bahkan menarik perhatian warga sekitar.
Banyak di antara yang datang bahkan tidak kenal kedua mempelai.
Mereka hadir karena penasaran ingin melihat langsung serta memberi selamat ke kedua mempelai yang terlanjur jadi viral.
Meski digelar relatif sederhana, pesta juga dimeriahkan.
Hiburan organ tunggal.